Kalau Mama mau marah, katakan sama Afif, jangan sama orang lain dan jangan sama Bella.
Afif, kamu benar-benar keterlaluan.
Kamu lebih membela mereka daripada mama kamu sendiri.
Ingat, kamu ada di dunia ini karena mama, bukan mereka.
Pak kemauannya.
Tuh kata dokter suruh turutin.
Yaudah, abis ini kita makan ya, sayang ya.
Cynthia begitu bahagia dengan kehamilannya.
Sedangkan aku tidak bisa memperhatikan dia.
Karena sampai detik ini aku gak punya perasaan apa apa buat dia.
Juga dengan bayi yang ada di rahimnya.
Dokter makasih ya.
Aduh, dokter tolongin saya.
karena suami saya tidak mungkin membantuin saya
Mari, Ibu, silakan.
Afif buru-buru amat makannya.
Pasti pengen buru-buru ketemu Bella.
Afif, kamu makanya jangan buru-buru dong.
Om Afif kok belum datang sih?
Katanya Tante Bella nggak mau motongin kuenya sebelum Om Afif dateng, Om.
Dan Kenzo nggak mau kelaparan sepanjang malam.
Om ke sini ya.
Jangan jadi pangeran kodok jahat lagi, Om.
Segera Om Afif datang ke sana ya. Oke.
Afif, hari ini Bella ulang tahun ya?
Ya ampun, aku nggak tahu.
Kalau aku tahu pasti aku beliin kado.
Sekarang kamu samperin Bella ya.
Aku gak apa-apa kok pulang sendirian.
Apa benar kamu transfer dari rekening perusahaan?
Iya, Pak. Afif transfer 250 juta ke rekeningnya Syifa sama Bella.
Nolnya kelebihan satu, Viv.
Kelebihan nol, maksud Papa?
Abi cuma transfer 250 juta, nggak lebih.
Kamu transfer 2,5 miliar.
Pa, Afif itu nggak transfer 2,5 miliar, tapi 250 juta.
Udah gak apa-apa.
Kamu transfer buat istri dan anak kamu.
Iya, Pak. Makasih ya.
Afif, aku juga kan istri kamu.
Tapi aku gak pernah dapat apa pun dari kamu.
Sedangkan Bella, kamu kasih uang dia segitu banyaknya.
Eh, itu bukan buat Bella, tapi buat Syifa.
Kamu mementingkan Syifa.
Afif, apa kabar kandungan aku, Afif?
Apa kabar bayi di dalam kandungan aku?
Ini juga kan anak kamu.
Kamu gak mementingkan masa depannya?
Pinter banget sih bantuin.
Kenzo sama Alika bisa nggak?
Itu kan suara mobil.
Itu pasti hadiah kejutan dari Papa buat Tante Bella.

oh irina yuri
ini buat irina unboxing

Bella.
oh tahu udah
Datang.

Bella udah jarang nengokin Mama.
Yang terpenting buat Mama.
Bisa bersama kalian.
Bella kangen sama mama.
Mama juga kangen sama kalian.
Kamu kok bisa keluarin mama?
Aku mengikuti perkembangan mama.
Kamu di rumah sakit.
Tadi aku dapat kabar dari dokter.
Kalau mama kamu sudah dinyatakan sembuh.
Dan diizinkan untuk dijemput.
Aku langsung jemput mama kamu.
Hadiah dari Allah untuk kalian.
Ini hasil foto USG anak aku.
Kok kamu nangis?

Begini.
dia yang luar biasa
tentu ada yang singkir
aku bisa memakai
Aku ngerasa.
Dia nggak mau.
kadang kadang gue kumpulin
Afif mentransfer Syifa uang segitu banyaknya.
Sedangkan aku gak pernah dikasih apa pun sama Afif, Tante, Om.
Padahal aku kan juga istrinya.
Transfer uang? Memangnya transfer uang berapa?
2,5 miliar, Tante.
Pah, ini gimana sih begini?
Hah? Apa benar?
Papa jangan diem aja dong, gak bisa dong seperti ini.
Kalau Bella ditransfer, Cynthia juga harus ditransfer dong.
Yeay! Akhirnya Om Afif datang juga.
Sekarang kita bisa makan kue ulang tahun deh. Afif.
Berhasil merebut perhatian anak-anak.
Udahlah. Maaf ya aku telat.
Kok.
Aku akan nunggu kamu selama apa pun itu.
Ya udah sayang.
selamat lontong deh sayang terima kasih
Bagus ya. Hebat, hebat.
buat suami aku
Pura-pura nggak perlu pura-pura suci.
Pura-pura nggak perlu uang anak saya.
Ternyata kamu tuh gila harta.
Berhasil mengeruk uang anak saya.
Luar biasa ini keluarga.
Anak saya berhasil mentransfer ya.
M ke rekening kamu. Sadar nggak kamu tuh?
Tante, aku sama sekali gak tahu apa-apa.
Ini sebenarnya ada uang apa sih?
Ma, Bella nggak tahu apa-apa soal itu.
Afif juga udah minta izin kok sama Papa.
Gak ada bosen-bosennya kamu selalu membela perempuan ini.
Udah berkali-kali Mama bilang ya, bahwa perempuan ini dan keluarganya hanya ingin mengeruk harta keluarga kita.
Jangan berani-berani kamu membela mereka dong.
Stop, hentikan semuanya.
Eh, kamu yang diam.
Saya nggak biarin kamu merendahkan anak saya, Bella.
Pergi kamu, pergi, pergi kamu.
Tante, Tante udah dengar sendiri kan?
Aku gak tahu apa-apa.
Tante udah buat semua ini kacau.
lebih baik tante mau pergi
Lihat tapi, lihat nggak?
Mereka sudah berani mengusir mama kamu.
Mama nggak pantas ngomong seperti itu.
Mama juga nggak berhak datang ke sini dan mengacak-ngacak acara orang.
Mah, kalau Mama mau marah, katakan sama Afif.
Jangan sama orang lain dan jangan sama Bella.
Afif, kamu benar-benar keterlaluan.
Kamu lebih membela mereka daripada mama kamu sendiri.
Ingat, kamu ada di dunia ini karena mama, bukan mereka.
Sayang, aku pulang dulu ya.
Ya, lebih baik kamu pulang, Afif.
Tante, tante jangan sedih.
Iya Tante, kita nggak akan membiarkan ibu jahat itu kembali lagi ke sini.
Tante, HP-nya bunyi, Tante.
Gimana? Udah dapat hadiah dari aku?
Tante Sylvia udah nyampein kan?
Kasian banget sih Bella.